Sebuah mayat perempuan di Probolinggo Senin siang ditemukan tewas dalam kondisi mengenaskan.
Selain dibunuh, jasad diduga juga merupakan korban pemerkosaan.
Warga Desa Gerongan, Kecamatan Maron, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur, Senin siang digegerkan dengan penemuan sosok mayat perempuan.
Di sebuah bangunan kosong di area perkebunan mangga dengan kondisi sangat mengenaskan.
Selain dalam posisi terlentang setengah bugil dengan celana jeans dan celana dalam terlepas.
Pada tubuh korban juga terdapat luka lebam dan luka bekas jeratan di leher.
Perempuan tanpa identitas ini diperkirakan berusia 25 sampai 35 tahun dengan mengenakan baju lengan panjang motif hitam, memakai celana jeans hitam.
Selain itu, di samping jasad korban terdapat sebuah tas ransel diduga milik korban.
Di TKP juga ditemukan tiga botol bekas minuman keras.
Diduga korban dicekoki miras sebelum diperkosa hingga akhirnya dibunuh.
Tim identifikasi dari Polres Probolinggo langsung melakukan olah tempat kejadian perkara.
Dan meminta keterangan sejumlah saksi di tempat kejadian.
Selain itu, pihak kepolisian berharap jika ada yang kehilangan keluarganya.
Dengan ciri-ciri sama seperti korban agar segera melapor ke Polres Probolinggo.